Waktu lagi sama Mas. Mas Aryo ini bicara apa? Aku selalu senang bersama Mas.
Lagi pula aku dan Raden Fusena baru kenal kan?
Ya kan tidak ada yang tahu, Nawangsi.
Kelihatannya Raden yang mengadakan sayembara.
Aku lupa siapa namanya.
Sienna. Kenapa, Mas?
Kamu sama dia, berarti kamu sudah
Rena baru kenal kan? Ya kan tidak ada yang tahu.
Mas Aryo ini bicaranya.
Tidak usah perlu tahu.
Ikut saya saja.
Aku tidak akan menyakitimu.
Jangan sembarangan menggunakan kesaktianmu.
Nawangsi tidak akan ikut denganmu.
Jangan ikut campur.
Memangnya kau siapa?
Hewan jadi-jadian.
Ratu Gendeng Permoni pasti senang mengetahuinya.
Ceroboh kamu.
Kanjeng Ratu Kidul.
Tanamkan dalam dirimu.
Kalau kau bertugas bukan untuk berperang, Tapak Musti.
Baik, Kanjeng Ratu.
Jangan kecewakan aku.
Saat fajar menyingsing.
Berangkatlah engkau ke Setro Gunumai.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku harus turun ke dunia manusia.
Kau tetaplah di sini.
Sembah hamba Kanjeng Ratu.
Ungkapkan kegusaran dari hatimu.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Hamba ingin meminta pertolongan Kanjeng Ratu.
Kau ingin meminta pertolongan dariku?
Seperti yang Kanjeng Ratu lihat.
Wajah hamba sudah mulai menua.
Wajah hamba sudah mulai berkerut.
Hamba tidak cantik lagi seperti dahulu, Kanjeng Ratu.
Jadi kau meminta.
Untuk cantik seperti kau muda dulu kepadaku.
Benar, Kanjeng Ratu.
Kau harus melawan ini dulu.
Apa ini, Kanjeng Ratu?
Jika kau bisa mengalahkannya.
Kau akan mendapatkan apa yang kau impikan selama ini.
Tapi hamba tidak bisa berkelahi.
kau tidak bisa mencobalah semoga kita melakukan baik supaya
kita bisa bertahan
Aku.
aku sangka enggak boleh diambil
ehiri statu pemerintahku ini adalah ini

Itu tidak akan pernah bisa terjadi, Griksi.
Tapi kenapa Kanjeng Ratu?
Umur adalah takdir.
Tidak ada manusia yang bisa menghadapinya sampai kapan pun.
Tapi bukankah semua kesaktian yang ada di bumi ini?
Bertujuan untuk melawan takdir.
Lalu kenapa tidak bisa?
Kenapa luka-lukaku muncul lagi?
Apa yang Kanjeng Ratu lakukan?
Bukan aku yang melakukannya.
Tapi sifat tamak yang dari dalam hatimu itu.
Kamu serakah, Gringsing.
Aku sudah pernah mengatakannya kepadamu.
Kesaktian susu kantil itu akan hilang.
Jika muncul kedengkian dalam hatimu.
Tolong Kanjeng Ratu.
Hamba tidak akan meminta hal yang tidak-tidak.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Bersihkan saja dulu hatimu.
Kesaktian susu kantil itu akan kembali.
Dan membersihkan wajahmu dengan sendirinya.
Mengapa semuanya jadi seperti